Jadi prinsipnya kebijakan terbaru ini adalah untuk menjadi stimulus bagi warga negara Korea untuk mendaftarkan diri di vaksinasi.
Ketum partai politik termuda.